Direktur Jenderal WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus mengaku optimis.
Pandemi COVID-19 bisa diatasi pada tahun 2021.
Di tengah varian Omikron yang semakin meluas,
Tedros melihat harapan pandemi COVID-19 bisa diatasi tahun ini.
Dengan catatan negara-negara dapat bekerja sama.
Dalam pemerataan vaksinasi dan distribusi vaksin.
bagaimana bisa jadi tahun ini kita tidak hanya bisa mengakhiri
Stage of the pandemic.
But we also chart a path to stronger health security.
Building on the successes and failures.
We must not only share vaccines faster.
And more equitably with COVAX and AVAT.
We must support countries in manufacturing and rolling them out to
Everyone.
Access to new treatments.
Must also follow.
Ending health inequity remains the
Key to ending the pandemic.
WHO sendiri menargetkan 70% populasi dunia.
Mendapatkan vaksin COVID-19 pertengahan tahun ini.
Akan tetapi, target capaian vaksinasi lengkap dunia.
Di angka 40% tahun 2021 tidak tercapai.
Terutama untuk negara-negara Afrika.
Menurut epidemiolog Diki Budiman,
Pandemi global dapat berakhir akhir tahun ini.
dinilai tiga lima persen
Status pandemi dapat dicabut oleh WHO.
Apabila terdapat dua benua.
Seperti biasanya, Eropa dan Australia.
yang memiliki angka penularan sangat kecil.
Selama 3 bulan berturut-turut.
Namun, walau status pandemi dicabut,
Belum berarti akibatnya selesai begitu saja.
Tapi yang menjadi sangat
Menjadi hal yang harus kita ketahui.
Kita, dunia, itu akan menghadapi potensi tsunami long COVID.
Tsunami long COVID ini adalah
Para penyintas dari COVID ini.
Yang di Indonesia mungkin lebih dari.
Atau mendekati 100 juta orang.
Itu setidaknya 30%.
Persen akan mengalami long COVID.
Yaitu penurunan fungsi organ.
Penurunan kualitas kesehatan.
Nah, ini akibat apa?
Akibat mereka ketika terinfeksi tidak diketahui.
Tidak mengalami terapi yang tepat.
Kemudian juga tidak cepat mendapatkan rehabilitasi medik.
Nah, ini yang akan menjadi beban.
Juru bicara vaksinasi COVID-19.
Kementerian Kesehatan Republik Indonesia.
Laju penularan COVID-19 di Indonesia.
Dalam tren terus menurun.
Sehingga pemerintah cukup optimis.
Status pandemi dapat segera berakhir.
Nah, mengapa kita cukup optimis?
Karena seperti yang kita lihat kondisi.
Di negara kita sendiri ya sebenarnya.
Walaupun jumlah orang yang divaksinasi lengkap itu baru 52%.
Tetapi ya dengan mengurangi mobilitas.
Dan kapan tahu kapan kita harus melakukan pengetatan-pengetatan.
Maka sebenarnya tadi laju penularan.
Karena isu pandemi itu kan laju penularan yang tidak terkendali.
Nah, jadi selama kemudian syarat-syarat terkait pengendalian itu bisa dicapai.
Dan ini artinya bukan
Hanya pada satu negara saja.
Karena selalu WHO mengatakan adalah azas keadilan atau pemerataan.
Itu menjadi penting khususnya untuk vaksinasi.
Berdasarkan data WHO per Minggu 2 Januari 2022,
Jumlah kematian akibat kasus COVID-19 di dunia.
Telah mencapai 5,41 juta orang lebih.
Dengan angka positif kumulatif mencapai 281,8 juta kasus.
Agung Happy, Jakarta.